Tampaknya AHY masih tetap diupayakan oleh Partai Demokrat untuk di situ. Dan empat-empatnya itu tampaknya.
Kalau memang masih Prabowo Sandi kan tidak bisa dipenuhi di situ. Maka kemudian Demokrat Fix ya Mas Sandi ya.
Sama Sandi fix sudah. Oke, apa ruginya? Apa ruginya bagi koalisi Prabowo kehilangan partai?
Demokrat? Mas Jayadi. Ya, paling tidak mengurangi kekuatan mesin partai ya, mesin yang bisa berlaga.
Untuk membantu pemenangan ini, pemenangan Prabowo dan Sandi kalau jadi nanti. Oke. Kalau jadi Sandi.
Ya, dan nampaknya Calon Presiden Indonesia 2019 Haji Prabowo Subianto. Ketum-ketum Prabowo Subianto didampingi oleh
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan nampaknya di belakangnya Putri. Iya. Kemudian ada Ketua
Dewan Kehormatan PAN, Amin Rais. Ada juga Presiden PKS, Sohibul Iman. Kemudian di belakangnya ada Presiden PKS,
Kemudian ada Sekjen PAN, Edi Suparno. Nah, kita lihat ini Sandiaga Salahuddin Uno, ada juga Ketua Majelis.
Syuro PKS. Iya, dan Sandiaga Uno sudah mengambil posisi di samping. Sumringah sekali sepertinya Sandiaga.
Yang ada di samping Prabowo ada Zulkifli Hasan dan Sandiaga Uno. Sandiaga Uno atau mungkin Salim Segaf Al Oh iya. Tapi.
Seragamnya kan sama itu Prabowo dengan Sandi.
Oke, tanpa atribut ya. Sekarang kemeja ya, nggak pakai kantong empat. Oh, iya. Mungkin target milenial.
Kantong di mejanya. Kalau lengan pendek milenial jadinya. Milenial. Oke. Kalau lengan panjang kolonial. Baik, Bapak-bapak.
Kita akan langsung mendengarkan pernyataan Prabowo Subianto.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian, saudara-saudara sekalian.
Para media yang hadir, tapi terutama.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, di mana pun engkau berada pada malam hari ini.
Pada saat ini baru saja pimpinan dari tiga partai politik, yaitu Partai Keadilan Sejahtera.
Partai Amanat Nasional dan Partai Gerakan Indonesia Raya telah.
Memutuskan dan memberi kepercayaan kepada saya, Prabowo Subianto.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno untuk maju sebagai calon presiden dan calon wakil presiden Republik Indonesia.
Untuk masa bakti.
Saudara-saudara sekalian, kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua adalah suatu kepercayaan yang sangat besar.
Dan kami sebagai anak bangsa, sebagai insan hamba Tuhan, akan memohon kekuatan dari Yang Maha Kuasa.
Allah Subhanahu wa taala agar kami tidak mengecewakan kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua ini.
Saudara-saudara, saya ingin menyampaikan beberapa hal.
Pertama, bahwa proses ini tidak mudah, proses ini melelahkan.
Saudara-saudara sendiri sebagai media berjam-jam, berhari-hari digigit nyamuk.
Di sini ya untuk meliput.
Karena juga merupakan tanggung jawab saudara untuk melaporkan ke rakyat Indonesia proses demokrasi ini.
Saya pun berunding terus dengan tokoh-tokoh politik dari Partai Keadilan Sejahtera, Partai Amanat Nasional.
Juga dengan Partai Demokrat.
Memang membangun suatu koalisi tidak mudah karena banyak yang harus kita pertemukan.
Dari sejak awal saya telah mengatakan bahwa Gerindra, PKS, dan PAN telah terbentuk atau telah membentuk suatu koalisi de facto.
Tidak hanya baru kemarin atau 2 hari atau 5 hari.
Tapi bermula dari tanggung jawab bersama.
Sejak kita bersama-sama menghadapi berbagai masalah yang pelik, masalah yang rawan.
Terutama dalam Pilkada Gubernur DKI tahun 2017 yang lalu.
Karena itulah saya terus berusaha menjalin kepercayaan, menjalin kerjasama yang erat.
Walaupun tetap kita berusaha untuk buka komunikasi dengan semua pihak.
Saya ketemu dengan Mbak Puan Maharani.
Saya ketemu dengan senior saya, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Saya terus berusaha untuk membangun suatu koalisi yang besar untuk memberi solusi kepada kesulitan-kesulitan rakyat Indonesia.
Dan kesulitan bangsa Indonesia yang kita hadapi sekarang.
Jadi koalisi kita bentuk adalah untuk mencari suatu solusi.
Suatu jalan keluar, suatu penyelesaian terhadap masalah-masalah mendasar bangsa Indonesia.
Yaitu mengalirnya kekayaan nasional keluar dari bangsa Indonesia.
Yaitu di mana proses kesejahteraan bangsa Indonesia terhambat oleh sistemik.
Oleh suatu keadaan sistemik yang tidak.
Mendorong pemerataan kekayaan.
Saudara-saudara sekalian, dalam proses ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada berbagai kalangan.
Terutama kaum ulama dari berbagai latar belakang, terutama Ijtima GNPF Ulama.
Yang telah juga mendukung kami.
Dan juga penghargaan saya kepada pimpinan PKS yang legowo.
Yang rela tidak menduduki jabatan apa pun dalam pencalonan presiden wakil presiden.
Sebagaimana kita ketahui, Ustadz Salim Segaf adalah calon yang diusung oleh Ijtima Ulama GNPF.
Tapi beliau dengan rela, beliau tidak memaksakan diri, bahkan legowo dan menyerahkan kepada yang lain.
Demikian juga pimpinan Partai Amanat Nasional, Legowo.
Keputusan partai, mereka juga menghendaki kader mereka.
Mereka pun memikirkan kepentingan rakyat, kepentingan bangsa, dan kepentingan umat.
Di atas kepentingan golongan dan pribadi.
Saudara Sandiaga Uno merupakan pilihan yang terbaik dari yang ada.
Beliau juga berkorban.
Beliau bersedia mengundurkan diri dari jabatan.

Yang telah dengan susah payah beliau rebut selama bertahun-tahun kampanye.
Beliau bersedia berhenti.
Demi mengabdi kepada negara dan bangsa.
Karena beliau pun harus diterima dari partai-partai lain.
Saya pun meminta beliau untuk mundur dari Partai Gerindra.
Padahal beliau sudah meniti karier di Partai Gerindra yang cukup lama.
Beliau menduduki sekarang jabatan Wakil Ketua Dewan Pembina.
Langsung di bawah saya.
Beliau turun jabatan, mundur dari jabatan-jabatan itu.
Mundur dari Partai Gerindra.
Untuk bisa diterima sebagai calon independen.
Ini juga bentuk dari pengorbanan dari semua pihak.
Kita memikirkan yang terbaik.
Saya pun menerima kepercayaan ini.
Karena saya menyatakan saya siap.
Dan saya ingin dijadikan alat.
Untuk membantu rakyat Indonesia.
Saya hanya ingin berjuang, bekerja, dan mengabdi.
Demi kepentingan seluruh rakyat Indonesia.
Dan kepentingan bangsa Indonesia.
Tidak ada kepentingan lain.
Saya ingin Indonesia ini berdaulat.
Indonesia ini sejahtera.
Bahwa kekayaan Indonesia harus milik seluruh rakyat Indonesia.
Dan tidak hanya segelintir orang saja.
Apalagi kekayaan Indonesia dibawa ke luar negeri.
Di luar bangsa Indonesia.
Itu perjuangan kami.
Perjuangan kami adalah.
Kekayaan bangsa untuk seluruh rakyat Indonesia.
Keadilan sosial untuk seluruh rakyat Indonesia.
Bukan segelintir rakyat Indonesia.
Seluruh rakyat Indonesia.
Saya kira saudara-saudara.
Itu perjuangan kami.
Dan insya Allah besok.
Daftar di KPU.
Yang rencananya kita akan.
Sholat bersama di.
Juga dalam kesempatan ini.
Ada beberapa saudara-saudara kita.
Di Nusa Tenggara Barat.
Yang sedang mengalami musibah.
Dalam keadaan ini.
Mengucapkan bela sungkawa.
Keluarga yang telah.
Apa yang dialami.
Kesulitan dan penderitaan mereka.
Dan juga kami.
Akan berusaha keras.
Satuan-satuan tugas kami.
Untuk bisa ikut serta.
Dalam penanggulangan korban bencana.
Saya ucapkan terima kasih kepada
Saya anggap adalah.
Yang sebetulnya juga.
Kandidat yang kita.
Niat beliau untuk hadir.
Tapi saya tidak tahu apa sudah datang atau tidak.
Memberi masukan kepada kita.
Kalangan para buruh.
Para ulama, pendeta.
Golongan yang telah.
Para purnawirawan juga yang.
Loyal memberi masukan-masukan.
Ya, terutama juga.
Saya kira demikian dari saya.
Sepatah dua kata dari.
Sebelum Wapres ya.
Saya kira begitu ya.
Baru penutup para.
Pressure.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sejahtera bagi kita semua.
Kami mohon doa restu untuk bisa menghadirkan pemerintahan yang kuat, yang fokus di kemandirian bangsa, membangun ekonomi kita, untuk membuka lapangan kerja, untuk memastikan harga-harga terjangkau, untuk memastikan stabilitas bahan pangan, dan insya Allah menghadirkan percepatan pembangunan dengan pemerintahan yang bersih. Terima kasih.